Kapal KRI Banda Aceh milik TNI Angkatan Laut tiba di dermaga JICT 2 Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara Selasa siang.
Kapal ini membawa sebuah kantung jenazah yang berisi serpihan pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat pada Senin pagi kemarin.
Petugas TNI dan Basarnas terlihat mengevakuasi kantung jenazah dari kapal KRI Banda Aceh.
Oleh petugas dari DVI Mabes Polri, serpihan pesawat yang berupa busa ini langsung diidentifikasi dan didata.
Hingga saat ini petugas gabungan dari Basarnas, TNI Polri, dan KPLP masih melakukan pencarian korban dan serpihan pesawat Lion Air JT610 yang hilang kontak di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
KNKT bersama BPPT melakukan penyusuran bawah laut menggunakan teknologi yang ada di kapal Baruna Jaya 1.
Fokus utama dari KNKT adalah menemukan objek bawah laut yang diharapkan pesawat Lion Air JT610.
BPPT bersama KNKT baru saja melakukan scanning bawah laut menggunakan kapal Barunajaya 1.
Dengan teknologi multi-beam mengelilingi kawasan titik koordinat di mana lokasi pesawat Lion Air 610 diduga hilang kontak dan terjatuh.
Ada di sekitar sekeliling kapal dan baru saja memang BPPT bersama KNKT turun dari kapal Baruna Jaya 1 menaiki.
Untuk memasang pin locator yang di mana tadi ditemukan objek-objek di bawah laut yang diduga memang entah itu entah serpihan dari pesawat Lion Air ataupun atau black box.
Sekarang memang tujuan utama, fokus utama dari Barunajaya 1, KNKT dan juga BPPT adalah mencari black box dari pesawat Lion Air yang diduga memang masih berada di bawah laut dengan kedalaman 30 sampai 35 meter.
Usai dilakukan pin locator.
Nanti akan ditunggu.
Sinyal-sinyal yang dipancarkan.
Dari dalam black box dan akan langsung.
Tangkap oleh teknologi yang ada.
Di dalam kapal.
Barunajaya 1, setelah itu baru akan
Dilakukan evakuasi oleh KNKT.